Kamu ngerti kan sekarang, Rey?
Tapi kalau kamu gak percaya sama mama.
Rey gak bermaksud gak percaya sama mama.
Karena kamu adalah anak.
Dan kita nemuin surat di lemarinya Naura.
Dan surat itu bilang.
Kalau ternyata ibu kandung Naura itu masih hidup, Pa.
ibu kandung naura itu masih hidup
Ini adalah jebakan dari Aruni.
Surat itu adalah jebakan dari Aruni untuk memancing Naura pergi.
Terus sekarang kita harus gimana, Pak?
Kamu jangan panik, Arka.
Panik tidak akan menyelesaikan masalah.
Justru akan menghalangi kita untuk menemukan Naura.
Jadi kuncinya jangan panik.
Papa akan telepon teman Papa di kepolisian.
Untuk membantu mencari Naura.
Naura, ke mana lagi aku harus cari?
Tapi ini semua pasti percuma.
Karena Tante Aruni gak akan pernah ngaku kalau dia yang udah bawa Naura atau nyulik Naura.
Rumah kosong yang Naura pernah cerita.
Aku harus ke sana.
Gue yakin mama pasti nyekap Naura di sini.
Sama kayak yang dulu mama pernah lakuin.
Mama bener-bener keterlaluan.
Ngapain kamu ke sini?
Justru itu harusnya pertanyaan Rey buat Mama.
Mama ngapain di sini?
Pasti mama nyekap Naura di sini kan?
Ya ampun, Rey.
Kamu curiga sama mama seperti ini?
Mama bener-bener gak nyangka.
Kalau mama yang nyekap Naura.
Mama beneran gak tahu, Rey.
Oke kalau kayak gitu.
Ray akan cari di setiap ruangan.
Dan pasti ada Naura di situ.
Kenapa sih?
Apa, Rey?
Kamu bukan percaya sama
gak ada naura disini re
jadi mama tidak ada hubungan
dengan hilangnya naura
Sama omongan.

Ma.
Bukan kemakan omongan.
Tapi itu kemauan Rey sendiri untuk datang sini.
Mama gak ada hubungan sama sekali dengan hilangnya Naura.
Terus Mama ngapain datang ke sini sendirian?
Kata mama mau ke tempat teman mama.
Ya, Rey, itu benar.
Mama memang mau pergi ke rumah teman Mama.
Tapi Mama memang sengaja berhenti ke sini dulu.
Karena Mama mesti beres-beres.
Rencananya rumah ini akan ada yang lihat, Rey.
Kalau jadi rumah ini akan ada yang mau beli.
Jadi mama ke sini boleh dong.
Mama mau bersih-bersih supaya orang itu jadi beli rumah ini.
Kamu ngerti kan sekarang, Rey?
Tapi kalau kamu gak percaya sama mama.
Rey gak bermaksud gak percaya sama mama.
Karena kamu adalah anak kesayangan Mama.
Mama ngerti sekali kamu ini sekarang dalam kondisi tegang.
Karena Arka itu adalah sahabat kamu.
Dan saat ini Arka lagi sibuk kehilangan mencari Naura.
Kamu bisa lebih percaya sama omongan mama daripada teman kamu sendiri.
Kalau gitu gue harus mencari Naura sebagai Ray tukang ojek.
Bukan sebagai Ray, putra Pak Samsul.
Rey pamit dulu ya.
Remo ada acara di kantor dia.
Kita pergi dulu ya, Mam.
Lo ngapain ke sini?
Tapi gue masih ngira.
Kalau nyokap lu tuh yang udah nyulik Naura.
Karena gini, waktu itu nyokap gue sama nyokap lo sempat bawa Naura ke rumah ini.
Jadi gue jujur masih curiga.
Gue juga curiga yang sama.
tapi gue juga curiga yang sama

Nyokap gue ke sini sendirian.
Dan gak ada Naura.
Nyokap gue ke sini buat ngecek-ngecek rumah.
Karena mau dijual.
Yakin banget, Kak.
Kali ini nyokap gue gak ada hubungannya sama hilangnya Naura.
Ya udah kalau gitu, gue pasti percaya sama lo.
Thank you, Kak.
Karena sebagai anak, gue gak bisa mergokin dan nangkep nyokap gue sendiri.
Tapi gue akan berhasil sebagai Ray, si tukang ojek.
Jadi Arka juga curiga dan datang untuk cari Naura ke sini.
Rey sama Arka serius sekali bicaranya.
Aku yakin mereka berdua pasti sudah curiga sama aku.
Aku harus telepon Kinta sekarang.
Sepertinya Ray udah curiga sama Mama.
Berarti Kak Rey udah tahu dong aku sama mamanya nyekap Naura.
Untung saja Mama sudah mengalihkan ke tempat rumah kosong.
Dan Ray mengikuti sampai ke tempat ini.
Kak Rey ngikutin sampai situ.
Aduh, Ma, padahal Kak Rey itu tadi minta izinnya kalau dia tuh ada meeting di tempat kerjanya.
Iya, sekarang Ray ada di sini. Bahkan Arka juga ada di sini, Kinta.
Kalau feeling aku mah, ini pasti Arka yang nyuruh-nyuruh Arka buat buntutin Mama.
Mama tahu kan sifatnya Kak Rey?
Karin mana pernah sih kepo sama orang?
Dia tuh gak pernah peduli sama urusan orang, Ma.
Betul sekali, Kinta. Mama juga berpikiran sama seperti kamu.
Kalau gitu, Mama minta tolong sama kamu.
Sekarang kamu hubungi Arka, kamu bikin dia sesibuk-sibuknya, alihkan semua perhatiannya Arka.
Supaya Mama bisa leluasa membawa Naura lagi dan mengurus semuanya sampai berhasil.
Oke, Mah. Kalau gitu sekarang aku telepon Arka, aku bakal ngalihin perhatian dia.
Oke, makasih sayang.
Oke, Rey. Kalau gitu sekarang kita harus cari tempat lain.
Yaudah, mendingan sekarang lo ke rumah gue, Kak.
Yaudah, kita bareng yuk.
Sorry banget, Kak, kayaknya gue gak bisa ikut deh.
Karena gue ada acara di kantor radio.
Ya udah gak apa-apa.
Kalau gitu gue terpaksa ke rumah lo sendiri.
Arka, asal kamu tahu ya, tadi Naura ke sini loh.
tapi dia diusir sama